nanti telfon lagi aku lagi mau ketemu teman
Tadi saya ngebututin Safira.
Kirain mau ketemu sama pacarnya.
Gak taunya dia pulang.
Bapak nggak kerja?
Kerja, udah pulang.
Kamu udah ada kerjaan?
Terakhir ke kafe jadi pelayan.
Tapi kalau shift malam, pulangnya malam banget.
Aku gak ada kendaraan.
Jadinya nggak jadi.
Kamu belum punya pacar kan?
Cari pacar yang punya kendaraan.
Biar ada yang terjemput.
Ide yang bagus tuh.
boran apa orangnya
Pulang tepat waktu.
agak lulus orang ga tahu

kenapa sama laman surat fisik
nadi dari mika
Belajar kelompok atau pacaran dulu?
Kamu udah sampai rumah?
Kamu masih marah sama aku?
Kalau nggak marah, kenapa nggak mau diajak ketemuan?
Pacar si Neng itu satu kuliahan.
Kuliah di mana?
Kata si Neng mah belum.
Tapi lulus sekolah kan?
Kalau nggak kuliah, kenapa nggak kerja?
Gak boleh sama suami.
Dia bilang istri di rumah aja.
Aku jadi pengen punya suami juga.
Dia yang kerja, aku di rumah aja.

Di rumah aja.
kamu betul sama kenapa
kenapa ikut bro rgers
ipte parkinson sih ya
Aku
Pelanggan kita telepon.
Titik.
Yang harusnya kalian bersihkan ternyata.
Belum bersih. Tinggal titik kedua.
Tapi sudah kita sebar teror.
Mungkin besok sudah kosong.
Yang parkir di situ.
Gak bakal berani ke situ lagi.
Laporan kalian salah.
Di titik satu.
Masih ada yang parkir.
Masih juga ada yang parkir.
Ya.
sirban sirban sirban
Nuhun, Mang. Siap, Bos.
Yang ngehajar Jack.
Siap. Men. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Siap.
Saya ke biaya dulu.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Gak ada yang datang lagi.
Orang yang ngelarang kita parkir di sini karena gak ada izin.
Saya mau ke biaya dulu.
saya mau kebiaya
Nin.
Sebenarnya ada apa sih?
Di tempatnya Os.
Ada yang datang.
Itu udah saya dengar.
Yang belum kamu dengar apa?
Orang itu siapa?
Harus izinnya ke siapa?
Terus akhirnya gimana?
Kan tadi ada Aos.
Udah, itu aja.
Terima kasih buat apa?
Sebetulnya di tempat kamu ada apa?
Otang sama Jack markir siapa?
Katanya nggak ada izin.
Memangnya harus izin ke siapa?
Kamu nggak tahu?
Atau nggak mau ngasih tahu?
Capek mau istirahat.
saya malah jadi dokter
saya sudah ingat